Ayah almarhum Yosua Hutabarat merasa kecewa dan menyesalkan kesimpulan adanya perselingkuhan antara Yosua dan Putri Candrawathi.
Yang disampaikan oleh Jaksa Penuntut Umum saat pembacaan tuntutan bagi terdakwa Kuat Ma'ruf dan juga Ricky Rizal.
Selain itu, tuntutan hukuman 8 tahun dinilai tidak tepat, semestinya kedua terdakwa dituntut di atas 10 tahun.
Karena keduanya mengetahui rencana dan juga ikut serta saat terjadi pembunuhan.
Samuel Hutabarat, ayah Yosua Hutabarat, Selasa siang mengaku keluarga merasa kecewa.
Dan menyesalkan kesimpulan jaksa penuntut umum saat membacakan tuntutan bagi terdakwa Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal.
Pasalnya kesimpulan yang disampaikan JPU tanpa bukti dan saksi hanya berdasarkan hasil lie detector.
Dalam sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin kemarin, jaksa menyatakan
Bila antara Yosua Huta Barat dan terdakwa Putri Candrawathi telah berselingkuh.
Tidak ada pelecehan seksual seperti yang selama ini diklaim oleh terdakwa Ferdy Sambo maupun Putri Candrawathi.
Keluarga merasa almarhum Yosua Huta Barat dipojokkan dengan skenario.
Para terdakwa, keluarga berharap hakim bijaksana dalam membuat keputusan terhadap kedua terdakwa.
Dan memberikan hukuman lebih berat dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Itu kami mempertanyakan apa bukti-bukti yang sudah dipegang oleh jaksa penuntut umum.
Bahwa mereka sudah membuat kesimpulan soal perselingkuhan ini.
Sedangkan dari awal tidak ada yang menjurus ke sana, sedangkan yang menjurus ke permasalahan adalah pelecehan.
Dan pemerkosaan itu pun tidak ada saksi mata. Jadi hukuman untuk dia sepantasnya di atas 10 tahun tuntutannya.